Stres berada di ruang isolasi selama berhari-hari banyak menimpa pasien COVID-19.
Kondisi ini menurunkan imunitas tubuh di tengah upaya bebas dari virus corona.
Di sinilah peran keluarga dibutuhkan guna membantu kesembuhan pasien.
Di kamar ini saya sendirian, jadi saya ada satu unit itu ada dua kamar.
Nah, saya merasa senang awal-awal karena kamar sebelah saya itu ada orangnya gitu.
Which is itu bapak-bapak ya, bapak-bapak sudah hampir lanjut usia.
Tetapi dia pada minggu kedua kurang, itu dia ternyata sudah negatif.
Sehingga kemudian saya jadi sendirian, Bapak Ibu.
Di situ merasa sangat bersalah ketika ibu saya merasa kesepian dan saya tidak bisa melakukan apa-apa untuk membantunya.
Dan itu cukup cukup membingungkan gitu.
Saya harus berbuat apa?
Tapi sebenarnya tidak cukup gitu kan.
Nggak bisa nemenin ke rumah sakit juga, ketemu aja nggak bisa.
Bagi pasien COVID-19 yang menjalani isolasi, tinggal sendiri di ruang isolasi menjadi beban psikologis di tengah usaha sembuh dari COVID-19.
Imunitas tubuh pun terpengaruh ketika ini terjadi.
Menurut Juno, salah seorang penyintas COVID-19, inilah masa di mana peran keluarga serta orang terdekat menjadi amat berarti.
Komunikasi yang terjalin mampu menumbuhkan semangat meski di tengah keterbatasan fasilitas ruang isolasi.
Sebetulnya kesendirian ini, loneliness ini, apa namanya, memang menjadi momok tersendiri ya di COVID ini ya, di masa pandemi ini.
Nah, tadi salah satunya juga saya sudah sharing juga.
Dan sebetulnya peran keluarga itu sangat penting sekali gitu.
Jadi walaupun apa namanya?
Kita sendirian, tapi keluarga itu tetap itu adalah unsur yang terpenting.
Dan begitu juga dengan lingkungan kita sekitar.
Mungkin temannya sedang dalam masa pemulihan, sedang COVID, atau sedang baru saja tahu positif, bisa disupport secara virtual, menanyakan kabar, butuh apa.
Kalau butuh apa-apa silahkan kabarin aku ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.